Ke informasi berikutnya, menanggapi rencana aksi unjuk rasa bertajuk Bela Kalimat Tauhid yang akan digelar di depan kantor Kemenko Polhukam besok.
Menko Polhukam Wiranto meminta massa mengutamakan langkah-langkah hukum dan komunikasi untuk menyelesaikan permasalahan.
Ia menyesalkan pihak yang mencoba mengadu domba atau memobilisasi massa.
Membuat suatu dalil hukum masing-masing, jangan. Negeri ini kan negeri hukum, ya, ada tata cara hukum yang dapat dilakukan.
Masalah seperti itu ya, yang bisa diselesaikan dengan cara-cara baik, cara-cara istilah Islamnya kan dengan ukhuwah ya, dengan tabayun.
Islam sendiri mengajarkan itu bahwa sesuatu itu bisa diselesaikan dengan cara-cara mencari kebenaran sejatinya itu.
Dan kita punya hukum, dan kita jalankan aja hukum.